Kritik berbalas kritik lumrah terjadi, itulah yang terjadi pada politikus Partai Solidaritas Indonesia Tsamara Amany.
Alih-alih menantang dan membalas politikus Partai Gerindra Fadli Zon, Tsamara justru kena kritik media Rusia.
Samara dianggap kurang memiliki wawasan tentang Rusia yang ia bicarakan.
Pemimpin yang baik. Ia membungkam oposisi dan pers di Rusia sana.
Di Rusia, tidak ada kebebasan beraspirasi seperti di Indonesia.
Bahkan di sana, praktik-praktik korupsi dibiarkan begitu saja.
Kalau kita lihat dari segi indeks persepsi korupsi, Indonesia jauh di atas Rusia.
Nah, kalau sudah tahu begitu, yakin orang seperti itu mau dijadikan standar kepemimpinan?
Kalau saya nggak mau ada pemimpin seperti itu di Indonesia.
Inilah video yang beberapa jam belakangan heboh di kalangan netizen.
Politikus PSI Tsamara Amany menyinggung kepemimpinan Presiden Rusia.
Vladimir Putin. Pernyataan Samara berbuah kritik dari salah satu media massa Rusia, Russia Beyond the Headline.
Media ini menganggap Tsamara kurang wawasan.
Memang bukan tiba-tiba.
Pernyataan Tsamara ini adalah balasan cuitan dari politikus Partai Gerindra Fadli Zon.
Yang mengatakan Indonesia membutuhkan pemimpin berani, berwibawa seperti Vladimir Putin.
Merespon pernyataan Samara, Russia Beyond the Headline pun memberikan tanggapan.
RBTH menganggap pengetahuan Samara terlalu dangkal terhadap sistem politik dan pers di Rusia.
RPTH membenarkan adanya praktik korupsi di Rusia, tapi bukan berarti dibiarkan begitu saja oleh pemerintah.
RPTH juga memberikan contoh penangkapan 8.800 pegawai negeri Rusia terbanyak karena korupsi.
RBTH juga mengajak Samara berdiskusi dan melihat keindahan Rusia untuk lebih paham.
Bagaimana karakteristik negara tersebut.
Beberapa jam usai dikritik, Tsamara dan PSI pun memberikan klarifikasi.
Seperti dilansir cnnindonesia.com, kritik yang ia lontarkan bukan berarti ia anti terhadap rakyat Rusia.
Jika Fadli Zon mengagumi Putin, itu adalah haknya.
Namun Tsamara mengaku sebagai warga yang baik, ia toh wajib menyampaikan.
Bahwa pemimpin seperti Putin bukan pemimpin yang tepat bagi Indonesia yang berdemokrasi dan memerangi korupsi.
Tiffany Raitama, CNN Indonesia.
Kalau saya nggak mau ada pemimpin seperti itu di Indonesia.
Ibarat sayur tanpa garam, berpolitik terasa hambar tanpa intrik dan juga kritik.
Politikus Partai Solidaritas Indonesia atau PSI, Tsamara Amany, yang aktif di media sosial juga kerap terlibat argumentasi.
Seiring dengan naiknya nama Partai Solidaritas Indonesia.
Yang digadang-gadang sebagai partai anak muda.
Nama kader PSI pun ikut melambung.
Salah satunya Tsamara Amany, selain menjadi corong PSI.
Tsamara juga dikenal gemar terlibat argumentasi di lini masa.
Tsamara pernah terlibat silang pendapat dengan mantan Ketua Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Indonesia,
Awalnya, Tsamara menanggapi kritik Amien Rais.
Yang mengatakan pembagian sertifikat tanah oleh Presiden Joko Widodo adalah kebohongan.
Membalas apa yang dikatakan Amin Rais patut direnungkan.
Setelah ia membaca buku-buku reformasi agraria.
Faldo mengingatkan ketika menjabat mantan Gubernur DKI Jakarta.
Basuki Cahayapurnama juga menolak bagi-bagi sertifikat.
Silang pendapat pun berujung cuitan Tsamara.
Yang menyatakan beda pendapat bukan berarti bermusuhan.
Adu argumentasi yang terpanas adalah silang pendapat Tsamara dengan Fahri Hamzah.
Sang
Mara sampai membuat video singkat di YouTube.
Sesat pikir Fahri Hamzah.
Tweet war bermula dari kejengkelannya terhadap pernyataan Fahri di media massa.
Seputar penanganan korupsi KTP elektronik oleh KPK.
Yang dianggap sebagai hayalan dan bisnis penangkapan.
Namun jauh sebelum berpolitik,
Tsamara memang sudah gemar mengkritik.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Tsamara mengaku ia pernah mencuit tentang Megawati Soekarno Putri.
Tak pantas memimpin PDI Perjuangan.
Dan sudah saatnya Jokowi.
Mengambil alih partai tersebut.
Cuitan tersebut ia tulis ketika masih berusia 18 tahun.
Kurang punya pertimbangan rasional.
Dan belum mempunyai afiliasi politik apa pun pada saat itu.
Ia juga sudah mengklarifikasi pernyataan ini.
Dan berkomunikasi dengan PDIP.
Tiffany Raitama, CNN Indonesia.
Politik memang bukan hal tabu di negeri ini.
Kritik dalam berpolitik juga bukan hal yang malu.
Apa yang melatar belakangi kritik-kritik politik Tsamara Amany?
Bergabung Samara Amani, Ketua DPP Partai Solidaritas Indonesia atau PSI.
Samara, selamat malam.
Tentu bukan hal yang baru.
Tapi kita ke apa yang kemudian membuat nama Anda menjadi trending topic beberapa jam ke belakang.
Jadi saya harus tanya kepada Anda.
Jadi yang Anda kritik ini adalah Fadli Zon.
Atau kepemimpinan dari Vladimir Putin?
Jadi jelas, Mbak.
Yang dikritik itu adalah Pak Fadli Zon yang menjadikan Pak Putin sebagai standar kepemimpinan untuk Indonesia.
Jadi itu jelas.
Kenapa kemudian itu dikritik?
Karena saya merujuk pada data-data.
Pada analisis-analisis dari sumber-sumber yang juga kredibel.
Dari media-media internasional juga kredibel.
Misalnya survei The Economist pada tahun 2017.
Menempatkan Rusia sebagai negara dengan rezim otoritaria.
Nah, ini kan ada kepemimpinan di sana.
Kita tahu siapa yang memimpin.
Dan kemudian Pak Fadli Zon menjadikan itu sebagai standar kepemimpinan.
Dengan mendiskreditkan Presiden Republik Indonesia.
Ya walaupun meski Pak Fadli Zon nggak menyebutkan siapa nama yang diskredit Pak Jokowi sebagai pemimpin.
Tapi kan arahannya menjadi ke situ.
Itulah kenapa kemudian saya mengkritik.
Oke, jadi sebenarnya sasaran Anda yang Anda kritik.
Adalah Fadli Zon.
Tapi kalau kita lihat dari video yang beredar di Twitter.
Yang juga diunggah oleh Anda dan juga partai PSI.
Anda juga menyebutkan bahwa.
Benar yang Anda kritik adalah pemimpin.
Anda tidak menginginkan Indonesia tidak pantas gitu mendapatkan pemimpin seperti Vladimir Putin.
Kemudian juga Anda mengkritisi bagaimana indeks korupsi yang ada di sana.
Karena memang dari segi persepsi korupsi.
Satu Indonesia lebih baik.
Dan kalau misalnya kita lihat dari segi kebebasan ya.
Kalau misalnya kita mau berpegangan pada laporannya Freedom House pada tahun 2017.
Itu menunjukkan bahwa Rusia masuk dalam kategori.
Negara tanpa kebebasan pers menempati peringkat ke-174 dari 199 negara.
Bahkan kalau mau dilihat.
Indonesia tuh masuk partly free karena ada beberapa indikator, beberapa indeks gitu ya.
Sementara Rusia not free, tidak bebas begitu.
Nah, ketika kita hidup demikian demokratis dengan kepemimpinan yang juga demokratis.
Kenapa kemudian kita menjadikan pemimpin negara lain sebagai standar kepemimpinan?
Padahal dengan kita jauh lebih baik.
Itu sebenarnya inti yang ingin saya tunjukkan kepada publik.
bentuk edukasi kepada publik.
Siapa sih sebenarnya yang dijadikan oleh Wakil Ketua Umum Gerindra sebagai standar kepemimpinan?
Oke, terkait dengan indeks atau persepsi korupsi di Rusia.
Seperti yang Anda sampaikan di Twitter.
Di dalam video yang Anda sampaikan juga.
Ini juga diamini, diiakan oleh salah satu media Rusia.
Anda juga pasti sudah baca dari RBTH.
Tapi dalam pernyataan mereka pun juga menyatakan bahwa apa yang Anda sampaikan datanya kurang begitu matang.
Anda juga kurang wawasan gitu? Tanggapan Anda?
Ya, sekarang begini juga, harus kita lihat ada salah satu aktivis anti korupsi bernama Alexei Navalny.
Ini juga data bisa kita lihat di The Economist.
Alexei Navalny adalah seorang pemuda anti korupsi.
Yang juga memperjuangkan nilai-nilai anti korupsi di sana.
Dia juga baru-baru ini disiram air keras.
Begitu. Jadi persoalan-persoalan seperti itu.
Di sana ada aktivis anti korupsi yang kemudian mengalami tekanan dan lain sebagainya.
Apakah itu kemudian dilakukan oleh rezim?
Bahwa tapi ada ancaman-ancaman seperti itu terhadap aktivis-aktivis anti korupsi.
Itu tentu nyata adanya.
Dan begini, saya sangat menghargai apa yang dilakukan oleh RBTH.
Kenapa? Karena saya sadari pula bahwa sebagai media kantor berita Rusia.
Yang memiliki juga tugas menjaga citra pemimpinnya secara internasional.
Tentu itu wajar-wajar saja bahwa mereka berpandangan, memiliki pandangan-pandangan yang berbeda.
Berdasarkan sumber-sumber yang mereka miliki, itu sah-sah saja.
Tapi saya juga memiliki pandangan yang berbeda.
berdasarkan sumber sumber yang mereka miliki itu setah tah saja
tapi saya juga memiliki pandangan yang berbeda
berdasarkan sumber sumber yang mereka miliki itu setah tah saja

Oke, Anda tidak takut dituntut?
Ya saya pikir ini kan bagian dari edukasi publik, ini bagian dari diskusi.
Saya juga bukan membuat kata-kata yang berdasarkan hoax gitu.
Semua kata-kata saya itu berdasarkan sumber dari media-media internasional yang kredibel.
Bukan media-media hoax atau media-media tidak jelas.
Oke, ada concern juga tidak mungkin dari Anda sebagai kader PSI tentunya.
PSI.
Seperti yang di.
Diungkapkan oleh RBTH.
Bisa saja ini akan mempengaruhi hubungan dari kedua negara, Indonesia dan juga Rusia.
Saya pikir itu terlalu jauh.
Saya pikir jelas statement tersebut terlalu jauh.
Mengkritik satu kepemimpinan bukan berarti kita membenci negaranya, bukan.
Saya menghargai Rusia sebagai negara, menghargai masyarakat Rusia.
Tapi kalau saya mengkritik gaya kepemimpinan seseorang itu sah-sah saja.
Bukankah kita juga pernah mengkritik misalnya gaya gaya Donald Trump?
Cara caranya dengan menggunakan politik identitas misalnya untuk pertarungan pemilu.
Itu biasa saja dunia internasional membincangkan itu.
Tapi apakah kemudian kita tidak menghormati Trump sebagai pemimpin negara lain?
Apakah saya tidak menghormati Putin sebagai pemimpin negara?
Tentu saya hormati.
Tapi ada perbedaan antara menghormati pemimpin-pemimpin negara lain.
Dengan mengkritik gaya kepemimpinan dan mengkritiknya dalam konteks saya tidak mau.
Gaya seperti itu ada di Indonesia.
Oke, kalau itu terlalu jauh, apakah juga ada concern?
Ini akan mempengaruhi bagaimana posisi Partai Solidaritas Indonesia.
Partai Anda PSI, karena PSI sekarang ada di barisan pendukung Jokowi untuk 2019 nanti?
Ya, saya pikir nggak ada persoalan apa pun, semuanya baik-baik saja.
Saya pikir kita ini juga harus lebih dewasa, lebih banyak membuka ruang-ruang diskusi.
Saya nggak ada persoalan dengan bantahan RBTH itu, sekali lagi itu biasa-biasa saja.
Mereka berhak mengklarifikasi hal tersebut karena itu juga memang mereka memiliki pandangan yang berbeda.
Mereka juga punya tugas untuk menjaga citra pemimpin mereka.
Nah, tapi di satu sisi lain saya juga punya keinginan dan punya kewajiban untuk mengingatkan masyarakat Indonesia.
Agar gaya kepemimpinan demikian itu tidak cocok untuk negara demokratis seperti Indonesia.
Itu saja kan sebenarnya sah sah saja.
Oke, kita balik lagi sebenarnya persoalannya antara Anda dan juga Fadli Zon.
Jadi nextnya apa ini? Anda akan menantang Fadli Zon seperti apa?
Kan sebenarnya ini kan kita, saya sangat terbuka untuk dengan Pak Fadli.
Sejak awal saya katakan saya nggak ada persoalan.
Diskusi, kita bukan mau mencari menang atau kalah dalam diskusi dan debat ini.
Kita mau membuat persoalan lebih jelas.
Apa dasarnya kemudian menjadikan misalnya Vladimir Putin sebagai standar kepemimpinan?
Kan itu dan yang dimaksud dengan pemimpin pelangak pelongo.
Siapa yang dimaksud dengan planga plongo misalnya.
Jadi itu inti dari perdebatannya kan itu.
Dan kita juga bisa membahas persoalan persoalan lain.
Misalnya kenapa kemudian kita butuh mencontoh pemimpin negara lain.
Bukankah kita juga sudah memiliki pemimpin yang memiliki track record yang baik, prestasi yang baik, kinerja yang baik.
jadi kan inti persoalan lainnya kita bisa mencari persoalan lain

Itu persoalannya.
Bahwa kemudian ada kritik-kritik dan untuk menjelaskan gaya kepemimpinan.
Ya itu bagian tak lepas dari konteks untuk menjelaskan argumentasi saya untuk membantah argumentasinya Pak Fadli.
Sudah ada jawaban, sudah ada gayung bersambut dari pihak di seberang sana, dari pihaknya Pak Fadli?
Saya sih selalu terbuka, cuma kan Pak Fadli inginnya melawan seluruh pengurus.

Menurut saya tidak fair jika Pak Fadli sendiri melawan seluruh pengurus PSI.
Tentunya kalau misalnya mau berdebat sendiri, ya berdebatnya lawan satu orang gitu.
Nah, kalau misalnya Pak Fadli ingin seluruh pengurus PSI yang berdebat, ya harusnya memang seluruh pengurus Gerindra juga berdebat.
Jadi ini membuat duduk persoalan menjadi lebih fair saja.
Kita kan kalau misalnya bertarung ya, kalau dalam sepak bola misalnya 11 lawan 11 gitu kan.
Dalam tinju ya satu lawan satu, tidak mungkin dalam tinju satu orang dikeroyok rame-rame.
atau tidak mungkin dalam sepak bola sebelas orang lawan dua puluh orang
Membuat pertarungan menjadi lebih, bukan pertarungan ya, perdebatan menjadi lebih fair.
Diskusi menjadi lebih terbuka, diskusinya juga lebih enak.
Oke, jadi pilihannya ada dua ya, perdebatan antara Samara dan juga Fadli Zon atau kader PSI dan juga kader dari Gerindra gitu ya?
Ya, saya pikir yang penting itu bukan soal menang kalah memang dalam diskusi atau debat.
Yang paling penting publik itu tercerahkan, tercerdaskan, dan mengetahui apa yang sebenarnya terjadi.
Persoalan menjadi lebih jelas.
Politisi-politisi itu harus membiasakan diri untuk berdebat hal-hal yang substansial semacam itu.
Oke, kita lihat nanti apakah ada drama kelanjutannya.
Mungkin juga banyak yang menantikan ini perdebatan dari Samara, dari Anda dan juga Fadli Zon.
Terima kasih sekali lagi Samara Amani bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Kita lihat kata apa saja yang dicuitkan netizen terkait dengan Tsamara Amany hari ini.
Hashtag Samara menjadi trending topic sepanjang.
Atau mungkin dalam beberapa jam terakhir terkait dengan pernyataan yang cukup memantik kontroversi dari pihak media Rusia tersebut ya.
Kita lihat yang pertama, saya buka data ontologinya yang berhasil dikurasi tim dari Transmedia Sosial.
Tentunya di top 3-nya, di kata pertama ada Rusia.
Kemudian berikutnya saya geser ada RBTH Indonesia yang merasa keberatan dengan pernyataan seorang Tsamara Amany.
Kemudian yang ketiga adalah Fadli Zon.
Kemudian kata-kata lain yang juga related atau terkait dengan tagar Samara adalah salah, wawasan, kemudian Putin dan pernyataan.
Jadi sebenarnya kalau kita lihat kok bukan lagi antara perdebatan Tsamara dan juga dengan Fadli Zon, tapi lebih ke Tsamara juga RBTH.
Ke mana Pak Fadlizon suaranya ya?
Kita lihat mungkin ada suara Pak Fadli, saya tutup dulu data trans media sosial, data ontologinya.
Mungkin berikutnya ada suara dari Pak Fadli juga, mungkin saja kita lihat tanggapan netizen.
Ini pernyataan dari Tsamara Amany.
Saya buka ini dia, yang pertama adalah komentar dari @airahadi.
PSI Tsamara Amany mendapat sanggahan dari Russia Beyond the Headline soal videonya yang mengatakan bahwa Putin bukanlah pemimpin yang baik.
Karena telah membungkam kebebasan pers dan oposisi di Rusia.
Kemudian Ruli Harahap berikutnya.
Kami akan mengakomodasi Samara dengan senang hati jika ia berkunjung ke Rusia.
Kami akan jauh lebih senang terlihat.

Bagaimana produktif kerja kami di Rusia.
Jadi Samara diundang ke Rusia ya.
Asik juga jalan-jalan.
@Umayati berikutnya.
Sekedar nasihat nih.
Apabila pengetahuan kita terbatas, ada baiknya jangan berbicara di luar batas.
Apabila memang belum hadir ilmu, jangan malu untuk berkata, aku tak tahu.
Bagus juga ya kalimatnya.
Struktur kalimatnya bagus.
RBTH tidak pernah menuduh Anda membenci Rusia.
Anda hanya dikritik karena menunjukkan ketidaktahuan tentang negara Rusia.
Kok lebih baik mengaku salah aja dan lebih banyak belajar lagi.
Berikutnya terakhir dari akun @ricardotio.
Salut dengan RBTH Indonesia yang sudah klarifikasi.
Semoga Samara tidak melakukan blunder ya.
Ke depannya nantinya pembelajaran yang berharga.